Dan untuk mengetahui situasi terkini di Gaza, bergabung bersama kami relawan Mercy Fikri Rofiul Haq.
Fikri, bisa Anda informasikan sejauh ini bagaimana kondisi warga negara Indonesia yang berada di sekitar Gaza?
Dan kemudian langkah apa yang dilakukan untuk mencegah dampak dari eskalasi konflik ini?
Selamat siang waktu Gaza, Mbak Elvira.
Ya, memang sampai saat ini dentuman-dentuman pesawat Israel masih terus terdengar di langit-langit Gaza.
Namun memang seperti yang saya lihat memang sudah tidak ada tempat aman.
Dan memang mereka masyarakat-masyarakat hanya bisa mengungsi ke tempat-tempat aman.
Begitu seperti rumah sakit dan salah satu rumah sakit Indonesia dan juga sekolah-sekolah milik PBB begitu.
Fikri, dalam 12 jam terakhir, apakah eskalasi serangan bertambah atau mungkin Anda bisa memberikan gambaran situasi terkini saat ini?
Ya, sekitar 1 atau 2 jam lalu pihak Israel meluncurkan rudalnya melalui jet-jet tempurnya ke pasar.
Trans yang berada yang tidak jauh dari Rumah Sakit Indonesia.
Dan menurut pantauan saya banyak sekali korban-korban yang dilarikan ke Rumah Sakit Indonesia.
Dan juga sampai saat ini belum terhitung dan juga banyak korban-korban jiwa yang meninggal.
Namun sampai saat ini data sebelum dari serangan ke.
Pesawat menggempur pasar Trans itu, menurut data yang saya dapatkan adalah.
Korban meninggal atau syahid yang dibawa lari ke Rumah Sakit Indonesia.
Dan juga 444 korban luka-luka, di antaranya 93 korban rawat inap.
Artinya saat ini memang bantuan medis menjadi penting karena banyak korban luka.
Tapi kita berbicara mengenai korban yang mungkin saja masih terjebak di reruntuhan bangunan.
Apakah masih ada proses pencarian berlangsung?
Ya, tentu Mbak Elvira, karena memang pesawat-pesawat tempur Israel menargetkan rumah-rumah warga sipil.
Dan juga bangunan masjid dan juga terdapat sekolah.
Namun berita yang saya terima memang.
Memang saat itu memang sangat sangat genting sekali keadaan saat ini, Mbak.
Hitungan detik, hitungan jam, masih banyak nyawa yang perlu diselamatkan.
Anda sendiri berada di mana?
Dan apakah Anda mengetahui informasi ataupun berkomunikasi dengan warga negara Indonesia lain?
Yang berada di sekitar jalur Gaza?
Ya, saat ini saya
Wisma Dr. Jose Rizal, tepatnya masih dalam satu lingkungan Rumah Sakit Indonesia.
Di mana memang Rumah Sakit Indonesia ini pada saat ini sedang banyak sekali pasien-pasien yang datang.
Baik itu dari korban jiwa maupun korban luka-luka.
Dan saat ini alhamdulillah saya juga bersama tiga relawan, tiga WNI lainnya.
Dengan Mas Muhammad Hussein dan juga.
dan saat ini alhamdulillah saya juga bersama tiga relawan tiga wni lainnya dengan mas muhammad hussein dan juga
Kami harapkan Fikri bersama rekan-rekan dalam kondisi sehat sehingga bisa membantu dengan maksimal warga di sana.
Berbicara mengenai logistik, dari mana kemudian warga mendapatkan kebutuhan makanan mereka?
Dan apakah obat-obatan untuk keperluan medis masih tercukupi?
Ya, tentunya rumah sakit-rumah sakit yang berada di jalur Gaza.
Membutuhkan obat-obatan, membutuhkan tenaga medis.
Jumlah korban yang terus berjatuhan sampai detik ini.
Bahkan banyak sekali korban-korban yang masih di dalam runtuhan.
Dan juga masih dalam proses evakuasi oleh tim medis.
Yang berada di jalur Gaza. Tentunya mereka juga.
Membutuhkan bantuan medis dan juga obat-obatan seperti itu.
apakah anda mendapatkan informasi mungkin saja ada warga negara
Apakah Anda mendapatkan informasi mungkin saja ada warga negara
Indonesia atau warga negara lainnya melakukan evakuasi secara mandiri.
Menghindari jalur Gaza?
Ya, ketika hari pertama serangan memang pada hari Sabtu 7 Oktober.
Kami para relawan Mercy Indonesia yang berada di Wisma Dr. Jose Rizal saat itu.
Sempat mengungsi karena memang drone Israel saat itu menargetkan.
Salah satu mobil milik Mercy.
Yang menewaskan satu korban dari pekerja lokal.
Pekerja Mercy lokal.
Dan memang dari pihak keamanan Rumah Sakit Indonesia juga.
Menghimbau untuk warga negara Indonesia untuk mengungsi ke rumah.
Ke salah satu rumah teman kita.
Namun memang di sana juga suara-suara dan temuan juga sama saja.
Seperti di wilayah utara.
Karena memang kita mengungsi hanya 15 menit dari Rumah Sakit Indonesia.
Artinya di sini memang sudah tidak ada tempat aman lagi untuk berlindung.
Bagi masyarakat Indonesia ataupun juga masyarakat Gaza sendiri.
Fikri, Kepala Hak Asasi Manusia PBB Volker Turk.
Menyerukan agar serangan yang terjadi saat ini segera dihentikan.
Apakah sudah ada respon atau aksi kedua belah pihak, baik Israel atau Hamas?
Terkait seruan tersebut.
Untuk
fikri kepala hak asasi manusia pbb volker terek menyerukan agar serangan yang terjadi saat ini segera dihentikan

Berarti sejauh ini seperti Anda sampaikan tadi secara garis besar.
Eskalasi masih terus meningkat, korban luka masih banyak.
Perlu mendapatkan perawatan medis.
Dan yang terakhir mungkin ada himbauan sendiri bagi pemerintah Indonesia.
Karena kita tahu saat ini warga negara Indonesia juga masih ada beberapa orang.
Yang berada di sekitar jalur Gaza.
Ya mungkin himbauannya adalah mungkin mengirim bantuan seperti logistik.
Dan juga bantuan bantuan medis.
Ataupun memang berita yang kami terima juga dari KBRI aman.
Dari KBRI Mesir juga sudah menyerukan untuk mengevakuasi WNI WNI.
Yang ada di jalur Gaza.
Keluar dari jalur Gaza begitu.
Baik, Fikri, terima kasih sekali lagi.
Kita harapkan eskalasi serangan bisa segera mereda. Anda.
Dan bersama teman-teman Anda tetap sehat, tetap selamat berada di sekitar jalur Gaza.
Untuk membantu para korban.
Terima kasih sekali lagi.
Selamat sore waktu Indonesia.